Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon mengecam adanya patroli Brimob di kantor DPC Gerindra Semarang.
Fadli Zon menduga kegiatan itu ilegal dan sebagai bentuk intimidasi kepada Gerindra.
Fadli Zon didampingi musisi Ahmad Dhani tiba di kantor DPC Gerindra di Jalan Durian, Semarang, Minggu malam.
Kedatangan Fadli Zon ini menyikapi patroli Brimob di kantor DPC Gerindra Semarang yang terjadi Jumat dan Sabtu lalu.
Menurutnya kegiatan itu diduga ilegal karena tidak didahului surat pemberitahuan.
Patroli tersebut juga dimaknai sebagai bentuk intimidasi kepada Gerindra yang berada di luar pemerintahan. Supaya orang nggak takut pakai kaos ini. Harus usut siapa yang berada di belakang operasi patroli ilegal ini kepada partai politik dan terutama.
Kali insiden, kami tadi bicara dengan Ketua DPC, pada hari Rabu juga sudah didatangi ke sini, kemudian hari Jumat, hari Sabtu, dan juga sampai Minggu.
Jadi berkali-kali, bukan satu kali, bukan dua kali, berkali-kali.